Selasa sore, pemerintah melalui Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Mengumumkan deretan tanggal libur akhir tahun 2020 dan tahun baru 2021.
Cuti bersama dipangkas 3 hari, yaitu tanggal 28, 29, dan 30 Desember 2020.
Telah diputuskan bahwa libur akhir tahun terbagi menjadi dua.
Yaitu libur Natal yang dimulai tanggal 24 hingga tanggal 27 Desember.
Kemudian libur pengganti Idul Fitri dan libur Tahun Baru dimulai tanggal 31 Desember hingga tanggal 2 Januari.
Dengan demikian ada pengurangan hari libur.
Dari semula yaitu.
Tanggal 28, 29, dan tanggal 30.
Artinya tanggal 28, 29, dan 30 Desember semua masuk kerja seperti sedia kala.
Pemotongan hari libur ini pun menuai beragam tanggapan.
Nggak apa-apa sih, kalau saya pribadi nggak apa-apa ya.
Karena mungkin karena cuti-cuti kemarin itu berdampak menaikkan angka positif COVID.
Jadi mungkin untuk sekarang lebih baik agak direm dulu.
Cukup merugikan kali ya, karena kan memang kita udah sempat dipotong juga tuh yang Lebaran kemarin.
Yang seharusnya nggak potong cuti, saya harus ngambil cuti di tahun ini, jadi ngambil cuti gitu.
Pemotongan hari libur ini belum memberikan dampak yang signifikan bagi agen perjalanan wisata.
Salah satu agen perjalanan wisata yang berlokasi di Tebet, Jakarta Selatan ini.
Hingga Rabu siang belum menerima permintaan pembatalan perjalanan berlibur dari pelanggannya.
Sampai saat ini sih belum ada pembatalan.
Ya, kita sih berharap sih jangan sampai ada yang dibatalkan.
Karena memang sekarang secara prosedur refund juga agak sedikit complicated dari sisi airlines-nya.
Karena mereka tidak bisa mengeluarkan uang.
Sementara itu, Perhimpunan Hotel dan Restoran DKI Jakarta mengungkapkan pemotongan cuti bersama.
Berpotensi mengurangi okupansi hotel-hotel di ibu kota.
Kalau mau bicara kondisi, oh rugi tanda kutip, ya bagi mereka yang kota-kota di Jakarta ini.
Kota besar Jakarta, tempat mereka melakukan trip.
datang ke Jakarta untuk berbisnis, yang tadinya tinggal di hotel tentu akan tidak terjadi hal tersebut.
Yang akan praktis akan terpenggal 11 hari ya jadi hari libur gitu dia.
Sehingga tidak ada trip berarti okupansi rendah.
Keputusan memangkas libur akhir tahun ini diambil oleh pemerintah sebagai upaya untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Di mana tren kasus positif COVID-19 kerap mengalami kenaikan setiap libur panjang.
Dari 11 hari libur yang direncanakan sebelumnya.
Total cuti bersama akhir tahun yang dapat digunakan oleh masyarakat untuk berlibur menjadi 8 hari. Victor Pangaribuan, Andriawan Saputra, Jakarta.